Niat hati ingin mengubah nasib dengan merantau di luar negeri dan mendapat upah yang besar.
Mencapai 1.200 US dollar atau sekitar 17 juta rupiah.
Ada teman yang saya kenal.
Sebut saja Mr. X malah terjerat oleh kontrak paksa dan mahalnya denda yang harus dibayar.
Jika menolak untuk bekerja.
Bahkan, Mr. X beberapa kali mengalami kekerasan fisik seperti dipukul hingga diborgol.
Awalnya Mr. X dan beberapa warga negara Indonesia yang lain dijanjikan akan bekerja sebagai customer service secara online.
Dari negara Kamboja di salah satu perusahaan startup yang ia juga tidak diberitahukan sebelumnya.
Mr. X tergiur lantaran gaji yang besar dan perusahaan yang terkesan bertanggung jawab.
Ketika proses pemberangkatan secara ilegal dilakukan.
Karena di sana mereka sediakan hotel, lalu ada makanannya semua diatur.
Mereka sudah bayarkan lunas semua.
Tiket pada saat begitu kami sampai Bali, tiket sudah disediakan untuk dari Bali ke

Ini perusahaan yang bisa dibilang niat lah untuk mencari.

Itu yang saya mulai percaya.
Menganggur imbas pandemi membuat Mr. X nekat untuk bekerja di Kamboja yang masuk secara tidak resmi.
Paspornya paspor wisata ya, supaya jangan ditanya-tanya terlalu banyak oleh pihak imigrasi Indonesia.
Lalu tujuannya nanti ke Kamboja, ditanya oleh imigrasi Indonesia, ditanya seperti apa, kamu mau ngapain ke Kamboja?
Mau wisata juga.
Gitu.
Itu yang kita tuh betul-betul dirancang gitu.
Dan kami juga dibelikan tiket datang, tiket pulang, hotel, semua mereka berikan itu.
Terjebak sejak Maret 2022, Mr. X tak pernah sekalipun menerima gaji yang dijanjikan.
Ia bahkan dipaksa untuk menipu warga Indonesia secara daring setiap hari dengan berbagai modus.
E-commerce itu yang paling paling booming sih kalau untuk di Indonesia itu, penipuannya itu paling besar sekali nominalnya.
Tiga kali dijual beli oleh berbagai perusahaan ilegal yang bergerak di bidang yang sama, Mr. X sempat berusaha untuk melapor ke KBRI.
Bahkan mengontak BP2MI untuk menggagalkan keberangkatan 3 orang yang akan dijual ke Kamboja.
Mr. X ketahuan dan mendapat penyiksaan.
Jadi mereka keroyok saya, itu sempat disediakan juga itu taser untuk nyetrum saya.
Itu ada tongkat pemukul untuk security itu yang letter T itu mereka sudah pegang di tangan dan situ ya habislah ini.
Wajah ini sebesar 3 kepalan jari ini ya, itu dua-dua, mata saya di dalamnya juga bola matanya berdarah, dua-dua, ya kepala, hidung, bibir.
Jumat malam kemarin, Kemenlu bekerja sama dengan
BP2MI, Bareskrim Polri, dan Kemensos melakukan pemulangan tahap pertama para WNI yang menjadi korban penipuan tenaga kerja di Kamboja.
Namun, Mr. X mengaku tidak masuk ke dalam 126 WNI yang akan dipulangkan secara bertahap.
Dan masih menanti kepastian dari KBRI Kamboja yang telah mengetahui keberadaannya.
Itu kami belum dimasukkan namanya di antara 62 orang ini.
Duluan yang sudah sampai sendiri loh, tanpa rescue loh.
Jadi ya di situ yang sedihnya kami juga ya.
Selain 126 pekerja imigran ilegal yang akan dipulangkan bertahap,
Mr. X menuturkan bahwa masih banyak WNI lain yang terjebak dan menjadi korban tindak pidana penjualan orang atau TPPO.
Saya pastikan ada ratusan, bahkan mungkin ada ribuan.
Yang belum di-rescue ataupun yang terlepas begitu saja karena mungkin seperti saya pertama kali datang KBRI ini.
Saya putus asa, lalu saya serahkan diri saya ini sama agent.
Dan agent itu yang akhirnya nipu saya. Rian Fernando, Jakarta.